Masih mengenai makam, Mengenai makam, ini tempat peristirahatan terakhir menjadi sesuatu yang penting bagi semua kalangan.
Namun Eva, keterbatasan lahan di ibu kota membuat sebagian warga kemudian mencari lokasi alternatif tempat pemakaman.
Krisis lahan di Jakarta membuka peluang bisnis baru bagi tempat pemakaman swasta.
Contohnya Al-Azhar Memorial Garden yang berada di Karawang Timur.
Tempat pemakaman ini jauh dari kesan kumuh dan berantakan.
Memang, harga yang ditawarkan tak murah.
Mulai dari 17 juta hingga 2,5 miliar rupiah.
Harga ini disesuaikan dengan tipe makam.
Yang termurah adalah tipe single kavling.
Tipe ini terdiri dari satu kafling makam tanpa pagar pemisah dengan makam lain.
Super Family adalah salah satu tipe makam yang ada di Al Azhar Memorial Garden.
Tipe ini terbilang cukup lengkap karena ada gazebo untuk para peziarah beristirahat.
Selain itu juga tempat ini dikelilingi dengan pagar yang begitu cantik.
Nah, dengan ukuran 7 x 7,5 meter persegi, tempat ini bisa memuat 6 anggota keluarga sekaligus.
Untuk mendapatkan semua fasilitas ini, harga yang harus dibayarkan berkisar 385 juta rupiah.
Dengan harga tersebut, pembeli tak perlu lagi memikirkan jasa perawatan.
Untuk yang terakhir kali, untuk penghormatan yang terakhir kali kayaknya lebih.
Harganya ya nggak terlalu mahal, terjangkau lah.
Hal lainnya yang membuat pemakaman swasta beda dengan pemakaman konvensional adalah
Di sini tidak perlu melalui calo dan tak perlu mengantri untuk bisa membeli lahan.
Ke suatu kemewahan atau harga yang mahal itu kan relatif.
Kalau Al-Hasil sendiri mengkonsepkan pemakaman ini itu untuk menata makam sedemikian.
Demikian rupa supaya tertata bersih.